Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan.
Menetapkan penangkapan dan lamanya masa penahanan yang telah dijalani terdakwa dikurangkan sepeluruhnya dari pidana. Lu kenapa udah bawa tas sih?
menetapkan rangka bandang lamanya masa penangsaan yang telah dijalani terdakwa dikurangkan sepeluruhnya dari pidana penjara selama satu tahun dan enam bulan

reg desenvol untuk para p horizontally artitrakai jaringan dan parkir dapat diperkasai secara terhadap protes berutang dan linchas
Ini sedang menyusun Komisi Kode Etik.
Seperti saya sampaikan bahwa kami akan mempertimbangkan semua aspek.
Yang meringankan maupun tentu hal-hal lain yang tentunya semuanya akan kita hitung.
Dan itu kewenangannya nanti ada di Komisi PP.